Terima kasih Anda masih bersama kami.
Persib Bandung akhirnya mengakhiri perburuan juru taktik dengan merekrut Roberto Carlos Mario Gomez.
Yang akan menukangi Maung Bandung di kompetisi Liga 1 Indonesia musim depan.
Perekrutan pelatih asal Argentina ini membuat sejumlah bobotoh optimistis Persib mampu berprestasi lebih baik lagi.
Manajemen PT Persib Bandung bermartabat secara resmi mengumumkan telah merekrut pelatih berpaspor Argentina, Roberto Carlos Mario Gomez.
Perekrutan pria berusia 60 tahun ini tidak terlepas dari rekam jejak Gomez dalam menangani tim yang selama ini diasuhnya.
Gomez tercatat pernah menjadi asisten pelatih Hector Cuper di klub elit Eropa seperti Valencia serta Inter Milan.
Ia juga mampu membawa Johor Darul Takzim sebagai kampiun Liga Super Malaysia 2015-2016 serta Piala AFC di tahun pertamanya sebagai pelatih.
Gomez dikontrak dengan durasi 2 tahun masa kontrak dengan opsi 1 tahun perpanjangan masa kerja.
Gomez juga ditargetkan manajemen bisa membawa Persib menjuarai Liga 1 musim depan.
Sudah memiliki pelatih resmi.
Diharapkan pelatih yang pernah menangani klub di Malaysia ini datang ke Bandung pada minggu pertama Desember.
Perekrutan Mario Gomez sebagai juru taktik baru Maung Bandung ini menuai respon positif dari sejumlah bobotoh.
Semoga Mario Gomez bisa membawa.
Tim Persib kembali disegani di tanah air.
Kalau emang pelatihnya emang itu ya, kalau Bobotoh masih mendukung aja.
Mudah-mudahan akan lebih baik dari musim kemarin.
Manajemen Persib tidak bersedia merinci berapa nilai kontrak Gomez selama 2 musim mendatang.
Diperkirakan, nilai kontrak yang diterima pria yang sempat dinobatkan sebagai pelatih terbaik Malaysia 2015 tersebut menembus 40 ribu dolar atau mencapai 533 juta rupiah per bulannya.
Freddy Bangun, Bandung.